Sementara itu, terduga penculik anak di Sekolah Dasar Mojo 1 Surabaya.
Kini diamankan petugas kepolisian Polrestabes Surabaya.
Petugas masih belum bisa memastikan SH sebagai pelaku penculikan.
Karena saat diperiksa, pelaku terlihat seperti orang yang mengalami gangguan jiwa.
Warga Jalan Mojo, Surabaya, Kamis siang digegerkan dengan peristiwa dugaan penculikan di Sekolah Dasar Mojo 1.
Warga yang mendengar berita tersebut langsung berduyun-duyun menuju SDN Mojo 1.
Bahkan masa yang penasaran ingin mengetahui sosok diduga penculik.
Sempat menghadang mobil polisi yang akan membawa terduga pelaku ke Mapolsek Gubeng.
Terduga pelaku adalah seorang wanita yang mengaku bernama SH asal Bandung.
Peristiwa ini bermula saat SH akan numpang sholat di musola sekolah namun tanpa izin.
Saat ia akan mengantar salah satu siswa ke kamar mandi, ia dipergoki salah satu guru.
Karena ditanya tidak bisa memberikan jawaban.
Akhirnya SH diamankan oleh sejumlah guru dan kemudian dilaporkan ke pihak berwajib.
Guru merasa curiga itu siapa?
Ada orang asing masuk di tempat sholat, di musola.
Sehingga teman-teman sepakat langsung ditangkap.
Dibangun ke ruang guru, ya, tanpa sekolah dan manggil keamanan.
Dari pemeriksaan sementara, polisi belum bisa memastikan bahwa SH adalah pelaku penculikan anak.
Karena saat diperiksa, pelaku terlihat seperti orang yang kesehatan jiwanya terganggu.
Karena memberi keterangan tidak sesuai dan berbelit-belit.
Bisa sampai ke sekolah dalam kegiatan apa?
Mau tumpang sembahyang, sakit perut terus sembahyang gitu.
Terus ada bapak tuh suruh cepat keluar, keluar rumahnya.
Terus nggak boleh keluar cari aku di kono kene.
Hingga saat ini pelaku masih menjalani pemeriksaan untuk dimintai keterangan lebih lanjut.